Adik mantan aku.
Dulu sih aku sempet deket sama adiknya.
Oh, berarti kamu tuh dulu mendalam juga ya sama mantan kamu.
Udahlah, gak usah dibahas.
Tapi kalau menurut aku, Boy.
Ya, saran aku sih.
Dulu kan kamu pernah deket sama adik mantan.
Aku nyesel nikah sama kamu.
Mending aku nikah sama patung sekalian.
Kamu barusan ngomong apa?
Lu mau ikut campur urusan rumah tangga orang, hah?
Lu udah bikin ulah di depan mata gua.
Itu jadi urusan gue.
Hebat lu ya. Hah?
Lu aja gak kenal sama gua.
Lo mau ikut campur rumah tangga gue?
Kayaknya lu pengen cari mati ya?
Jangan-jangan benar lagi.
Eh, si Neng teh bukannya masuk sekolah, buru.
Semalam waktu gue sama anak-anak lagi konvoy.
Tiba-tiba si bocil diserempet sama mobil.
Dan waktu gue mau minta ganti rugi.
Lo tau siapa yang datang?
Abah Rama datang dan ngajar kita semua.
Orang tua satu itu benar-benar.
Sayang Bang Kobar udah masuk penjara.
Lagi-lagi kita dipermalukan sama mantan preman.
Dulu dia itu musuhnya Bang Kobar.
Semalam dia udah ngajar teman-teman kita.
Masa kalian takut sama mantan preman?
Dan dia punya tiga kawan.
Yang setia ikut dia terus.
Lu tahu di mana rumahnya?
Kita samperin dia sekarang juga.
Gue pengen tahu sejago apa dia.
Oke bang, gue tau.
Ikut gue semua.
Kamu pengen ya ketemu sama aku ya?
Kayaknya aku tahu deh kenapa kamu telat.
Pasti karena kemarin keasikan kan habis foto bareng model yang cantik.
Oh, jadi ceritanya kamu cemburu gitu?
Dan sekarang kamu nungguin aku pengen marahin aku. Iya.
Siapa juga coba yang mau marahin kamu?
Ya, aku cuma bercandain kamu aja.
Lagian kan juga kita belum pacaran.
Kita masih TTM.
Jadi menurut aku terserah kamu mau ngapain aja.
Siapa bilang udah restu?
Kan aku barusan ngomong.
Yaudah yuk ah. Ayo cepetan.
Dio nanti di sekolah belajar yang pinter ya sayang.
Nggak boleh bandel.
Ya pasti inget lah, Ma.
Masa aku lupa sih?
Sekarang telepon Kak Boy, bilang sama dia pulang sekolah main ke rumah.
Asik, aku juga lagi kangen nih sama Kak Boy.
Tapi bukannya kata mama semenjak ini aku nggak boleh telepon Kak Boy lagi.
Iya, tapi sekarang mama izinin kamu kok untuk kangen-kangenan sama Kak Boy.
Mamanya Adriana nelpon.
Mau apa ya dia?
Dia sekarang lagi di mana?
Aku lagi di jalan, pengen berangkat sekolah.
Boy main ke rumah dong.
Kalau Kak Boy hari ini nggak bisa ke rumahnya Dio.
Semenjak Adriana nikah.
Aku gak punya teman lagi.
Dio kan sekarang semakin gede.
Dia pokoknya harus pintar-pintar milih teman ya.
Harus nyari teman yang baik.
Dan seumuran sama Dio.
Ya mungkin besok atau lusa kalau Kak Boy ada waktu.
Nanti Kak Boy mampir ke rumahnya Dio.
Dio jangan mikirin yang lain dulu.
Dio harus fokus belajar, konsen belajar.
Karena Dio kan mau sekolah.

dio kaboy mau ke rumahnya
dio mau ke rumahnya
dio mau ke rumahnya
Deh kok.
Boy emang belagu.
Sok jual mahal.
Ketemu sama Dio aja udah gak mau.
Boy? Adik mantan aku. Dulu.
adik mantan aku
Dekat sama adiknya.
Berarti kamu tuh dulu mendalam juga ya sama mantan kamu.
Udahlah, gak usah dibahas.
Tapi kalau menurut aku, Boy.
Ya, saran aku sih.
Dulu kan kamu pernah deket sama adik mantan kamu itu.
Apa salahnya kan sekarang kamu datang lagi ke sana.
Toh juga di sana kan gak ada mantan kamu.
Mantan kamu juga udah nikah.
Yang penting kamu ke sana aja main.
Anggap aja permintaan dia sekali-sekali kan.
Ya gimana pun juga.
Kamu harus tetap baik sama adik mantan kamu itu.
Nanti aku coba telepon lagi deh.
Emangnya mantan kamu tuh kayak gimana sih sebenarnya?
Kan aku udah bilang gak usah dibahas.
Ntar ujung ujungnya ribut lagi.
Udah, kamu tenang aja.
Pokoknya buat aku.
Kamu yang paling tercantik.
Aku paling tercantik.
Waduh, Pak Tua itu.
Ibu kan sempet pesen.
Kalau dia datang, jangan kasih tahu ada ibu di sini.
Ibu Anisnya ada?
Ibunya belum datang, Abah.
Saya hanya ini membawa ceceran ayam.
Bubur ayam Bandung.
Maksudnya ini tuh enak pisan buat Ibu Anis.
Tolong dikasih ya.
Oh ya, makasih banyak.
Ini bubur ayam.
Dari Abah yang waktu itu pernah datang ke sini.
Emangnya ibu mau ketemu sama dia?
Kan waktu itu ibu bilang sama saya.
Kalau Abah datang ke sini, bilang ibunya tuh gak ada.
Walaupun sebenarnya ibu ada di sini.
Aduh, kadang-kadang daya ingat kamu itu ya suka gak penting deh.
Udah lupain aja soal perintah saya itu.
Jadi mulai sekarang kalau dia datang kamu jamu aja.
Ih, apaan sih?
Enggak, ini maksudnya begini.
Maksudnya semua tamu itu harus kita jamu kalau datang ke sini gitu.
Udah jangan punya pikiran macem-macem dong.
Udah sana, saya mau SMS.
Akang Abah, makasih ya buburnya enak.
Alhamdulillah kalau enak mah.
Kalau begitar saya pamit pulang dulu ya.
Emangnya Akang Abah lagi di mana?
Saya masih di depan butik ibu.
Mas, ini ada telepon.
Masuk, Mas duluan aja, ntar aku nyusul.
Ya udah, Mas duluan ya sayang ya.
Halo Tante Marissa yang cantik.
Tante, aku senang banget Tante mau hubungin aku lagi, Tante.
Aku tahu kalau tante sekarang ngerti posisiku, ngerti keadaan aku.
Tante bisa ngebayangin kan jika tante ada di posisi aku dan ada di keberadaan aku.
Ini pasti sedih banget kan, Tante?
Pasti tante gak mau kan ada di posisi aku kan.
Sekarang tante udah mau memaafkan aku.
Dan sekarang tante udah mau menerima aku lagi dan sekarang kita udah jadi temen.
Aku sangat bersyukur, alhamdulillah banget, Tante.
Makasih ya, Tante, aku seneng banget Tante mau hubungin aku lagi.
Aku senang banget, Tante.
Kamu tuh gak usah mimpi terus, oke?
Tante sekarang nelpon kamu.
oh aku mau berjalan
aku mau pergi

aku di sini